Sejak pagi hari saya sudah berada di lapangan terbang Pondok Cabe.
Dari sini saya akan menuju ke tempat latihan Komando Pasukan Katak yang dilaksanakan di Anjungan Minyak lepas pantai Jakarta.
Nah, sekarang kita sedang dalam perjalanan menuju ke Pulau Pabelokan.
Dan di sana nantinya rencananya akan dilakukan latihan yang cukup besar dari Komando Pasukan Katak.
Dan skenario latihannya sendiri ini sebenarnya agak jarang dilakukan, yaitu melakukan latihan di anjungan lepas pantai di tengah laut.
Latihan kali ini memang beda dari biasanya.
Biasanya, Kopaska TNI AL melakukan latihan pembebasan sandera di kapal atau di pulau.
Namun kali ini di anjungan minyak lepas pantai.
yang berada di sekitar
Mil Laut Utara Jakarta.
Anjungan ini merupakan objek vital nasional yang memproduksi sekitar 280 barel minyak mentah perharinya.
Sementara personel anjungan ada sekitar 80 orang.
Karena letaknya yang jauh dari daratan serta berisikan barang-barang mudah terbakar, tingkat kesulitan latihan pun otomatis semakin tinggi.
Karenanya, sebelum puncak pelaksanaan, para prajurit Kopaska terus melakukan latihan.
Nah, satu hari sebelum pelaksanaannya, para prajurit Kopaska ini melakukan latihan.
Latihan terlebih dahulu di anjungan lepas pantai.
Dan yang seperti Anda bisa lihat, latihan di sini cukup beresiko.
Karena memang area penerjunan, area pendaratannya hanya seluas di helipad ini saja.
Yang luasnya mungkin tidak lebih dari 500 meter persegi begitu ya.
Selain itu, latihan penyusupan serta pergerakan di dalam anjungan juga dilakukan.
Untuk latihan kali ini, TNI AL mengerahkan sebanyak 240 personel.
satu ratus lima puluh di antaranya
Merupakan prajurit Kopaska yang bertindak sebagai tim penyerbu.
Selain itu dikerahkan juga 4 Sea Rider, 3 kapal karet, 1 kapal perang KRI Leuser,
Serta tidak ketinggalan helikopter NBL 412 serta pesawat CASA 212 dari Puspenerbal.
Di hari berikutnya pelaksanaan puncak latihan digelar.
Agar lebih realistis, latihan menggunakan peluru latihan yang disebut Universal Training Munition.
Mas, ini kan nanti kan.
Ada penyerbuan? Iya.
Akan tembak menembak, saling menembak begitu.
Saling tembak-menembak dengan menggunakan peluru UTM.
Oh, ini tuh peluru.
Bisa ada ini poinnya.
Kalau bisa terkena ada yang merah, ada yang hijau.
oh ya jadi seperti peluru cet gitu ya
Jadi bukan amunisi tajam gitu ya?
Bukan amunisi tajam.
Ya, karena ini kan situasinya berbalik.
Berbahaya gitu. Soalnya ini kan daerah ini apa?
Minyak dan pengeboran.
Jadi tidak boleh menggunakan peluru asli.
Tapi dengan ini cukup sakit ya?
kerasa ya kalau kena
Cukup terasa kalau kena.
Dan ada bekasnya juga ya?
apalagi kalau yang lima ratus lima puluh enam
Soalnya kalau yang 9 mili agak nggak terasa.
Kalau yang 556 lebih panjang.
Jadi lebih terasa.
Jarak tembaknya sama ya?
Jarak tembaknya sama.
Antara 20 meter sampai 15.
Jelang jam penyerbuan, cuaca semakin buruk.
Namun keputusan sudah dibuat.
Tidak ada kata mundur.
Sekitar pukul 5.30 pagi.
Operasi latihan penyelamatan sandera di anjungan minyak lepas pantai ini sudah dimulai.
Walaupun cuaca seperti yang Anda lihat, cuacanya tidak bersahabat.
Mendung, ombak yang besar.
Tapi latihan tetap dilakukan oleh pasukan Kopaska ini.
Penyusupan yang pertama dilakukan oleh tim selam tempur.
Para prajurit ini menyusup menggunakan alat selam khusus yang tak mengeluarkan gelembung udara atau disebut closed circuit.
Cuaca buruk serta jarak pandang yang terbatas menjadi tantangan pertama yang harus dilalui.
Arus yang kuat juga membuat penyusupan menjadi tidak mudah.
Baru saja menaiki anjungan, tim selam tempur terlibat adu tembak dengan kawanan teroris.
Setelah menguasai dan mengamankan titik tumpuan, tim VBSS dari perahu karet dan lainnya segera tiba untuk perkuat.

Tembak dengan kawanan teroris pun terus terjadi.
Puncaknya, pasukan Kopaska akhirnya menguasai keseluruhan fasilitas yang dibajak.
Belasan sandera dibebaskan dan 8 orang teroris berhasil dilumpuhkan.

Pagi hari ini arus cukup kuat di bawah air, bisa sampai.
Kemudian di udara juga cuaca.
Hujan tadi, hujan deras dengan angin yang cukup kencang, di permukaan air pun gelombang cukup tinggi.
Itulah yang menjadi tantangan bagi kami, para pasukan Kopaska ini, untuk bagaimana mengaplikasikan ya teknik-teknik maupun taktik yang selama ini dilatihkan di pangkalan.
Dihadapkan di medan sebenarnya dengan cuaca yang sebenarnya juga.
Bagi pihak Pertamina, latihan semacam ini juga memiliki banyak manfaat.
Mereka misalnya bisa menguji prosedur jika terjadi keadaan darurat seperti pembajakan.
Karena kita kan bekerja di area yang sedikit sensitif ya, sedikit maksudnya pasti ada bahayanya, pasti ada mungkin kemungkinan terjadinya pembajakan dan lain sebagainya.
Dari latihan ini kita bisa mengambil kesimpulan bahwa selama kita bekerja selalu dalam perhatian, selalu dalam pengamanan yang dilakukan oleh TNI, terutama tim Kopaska.
Anjungan minyak lepas pantai merupakan salah satu objek wisata nasional yang harus dilindungi.
Karena itu, latihan semacam ini juga bisa menjamin keamanan para pekerja serta fasilitas perekonomian negara.
Darmawan Dwi Ari, Jakarta.